BM warga Bantul berusia 54 tahun ini menjadi tersangka pencabulan 17 anak di bawah umur.
Para korban yang berusia mulai 13 hingga 17 tahun merupakan siswi SMP, SMA, dan SMK di Kabupaten Sleman dan Kota Yogyakarta.
Ia melakukan aksinya selama 6 bulan antara Juli 2022 hingga Januari 2023 di sebuah apartemen yang disewanya di Kabupaten Sleman.
Kasus ini berawal saat guru suatu sekolah mengecek ponsel salah satu siswi yang sering membolos.
Guru ini curiga di salah satu handphone didapatkan chat yang ada di grup aplikasi chattingan salah satu siswi tersebut.
Yang membahas tentang foto.
Foto telanjang salah satu korban.
Guru curiga terkait dengan chat yang ada di handphone tersebut.
Kemudian guru tersebut melaporkan chat yang ada di dalam handphone tersebut ke pihak kepolisian.
Ternyata siswa ini salah satu korban pencabulan.
Selain dirinya, ada 16 remaja putri lain yang juga menjadi korban aksinya.
Tersangka memberi imbalan 300 hingga 800 ribu rupiah kepada para korban, sebagian dalam bentuk dolar Singapura.
Polisi kemudian menyita sejumlah barang bukti seperti ponsel, pakaian korban, anting emas, uang dolar Singapura, dan botol minuman keras.
KPAI Kota Yogyakarta menduga kejadian ini merupakan fenomena gunung
Terus terang ini cukup banyak ya, 17 ini cukup banyak.
Jadi ini yang menjadi
Yang memprihatinkan dan ada beberapa terkelompok di dalam satu sekolah sehingga itu harus kita tracing bersama.
Berkas perkara ini telah dinyatakan lengkap atau B21 dan rencananya barang bukti dan tersangka akan diserahkan ke Kejaksaan Selasa pagi untuk segera disidangkan di PN Sleman.
Tersangka terancam hukuman maksimal 15 tahun penjara dan denda maksimal 5 miliar rupiah.